Ketua Umum Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia atau PSSI Edy Rahmayadi.
Mengunjungi tempat penginapan skuad Timnas AFF 2016.
Untuk memberikan motivasi jelang keberangkatannya menuju Filipina.
Selain itu, Ketua PSSI ini juga berjanji akan menyelesaikan kasus tim terhukum.
Di antaranya Persebaya Surabaya pada 6 Januari 2017 nanti di Bandung.
Di penginapan mereka di kawasan Karawaci, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa malam.
Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi berjanji akan menyelesaikan persoalan PSSI.
Di antaranya nasib tim-tim terhukum seperti Persebaya Surabaya.
pada kongres di Bandung pada 8 Januari 2017.
Selain itu, Edi Rahmayadi memastikan skuad Garuda Senior dalam kondisi siap tempur.
Meski berstatus underdog di grup A Piala AFF 2019.
Yang dihuni Thailand, Singapura,
Dan tuan rumah Filipina.
Tidak ada target khusus yang dibebankan PSSI kepada Boaz Salosa dan kawan-kawan.
Skuad Garuda diharapkan bermain dengan maksimal karena membawa nama bangsa Indonesia.
Bonus telah disiapkan kepada seluruh skuad timnas AFF 2019.
Bonus diberikan apabila meraih kemenangan dalam setiap pertandingan.
Dan akan berbeda apabila menjadi juara untuk kali pertama.
Main, Pak.
Pertama, saya tadi mengecek apa ada permasalahan mereka.
Tidak ada banyak permasalahan.
Yang penting ada bonusnya.
Yang kedua, motivasi.
Persebaya kita selesaikan nanti di tanggal 8. Ya.
Direncanakan, skuad timnas AFF 2016 akan bertolak menuju Filipina pada hari Kamis mendatang.
Pertandingan perdana akan dilakoni pada 19 November.
Melawan favorit juara Thailand.
Lalu dilanjutkan melawan Filipina pada 22 November.
Dan laga pamungkas melawan Singapura akan digelar pada 25 November 2016 mendatang.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.